Anda masih menyaksikan Viral, perilaku tidak terpuji pengunjung kebun binatang Bandung menjadi viral.
Aksinya melempar rokok ke orang utan dikecam para aktivis penyayang satwa.
Sebuah video viral memperlihatkan orang utan tengah mengisap rokok di kebun binatang Bandung.
Video ini awalnya menyebar melalui akun media Facebook milik Marison Guciano, seorang pemerhati satwa.
Video berdurasi 59 detik yang diambil 4 Maret ini memperlihatkan sejumlah pengunjung sedang melihat orangutan.
Tiba-tiba seorang pengunjung melemparkan rokok ke arah orangutan tersebut.
Orang utan itu kemudian mengambil dan mengisap rokok layaknya manusia.
Melalui unggahannya di Facebook, Morrison menyatakan bahwa ketidaktahuan pengunjung bagaimana cara menyayangi hewan.
Serta kurangnya pengawasan oleh pengelola kebun binatang adalah sebuah persoalan dan merupakan isu yang harus diatasi.
Ia pun meminta pengelola meningkatkan edukasi serta pengawasan pengunjung.
Atas beredarnya video ini dilansir dari detik.com.
Humas Kebun Binatang Bandung, Sulhan Safei, menyayangkan perilaku yang dilakukan pengunjung tersebut.
Ia juga berterima kasih atas pengawasan para aktivis sehingga kebun binatang dapat berbuat lebih banyak.
Namun pihak kebun binatang menyatakan.
Tidak akan mencari pria dalam video tersebut.
Melalui kasus ini, pihak kebun binatang hanya melakukan sosialisasi ulang.
Agar pengunjung dapat menjaga satwa di kebun binatang bersama-sama.